Tenang, tenang, tenang.
Selain kamu bekerja untuk kantor saya,
Kamu juga mengurus.
Tentang pribadi saya.
Maksudnya, kamu bisa aja menemani saya berlibur.
Dan kalau saya capek,

Saya akan berikan kamu 10 kali lipat gaji kamu.
Tapi kok jadi papa yang excited gitu ya?
Ya iya dong, Brenda.
Ini kan jadi kesempatan emas buat kita.
Untuk Papa pinjam.
Ya buat beli macem-macem lah.
Tapi tolong jangan dimasukkan ke dalam.
Papa udah gila ya?
Apa kamu nggak sadar, Brenda?
Kalau ini kesempatan emas buat kita.
Uang 50 juta.
Untuk perusahaan yang sebesar ini.
Itu nggak ada artinya.
Pa, Brenda tahu Papa itu jahat.
Niat Papa tuh cuma harta aja.
Tapi Brenda nggak nyangka.
Papa bisa manfaatin Brenda untuk korupsi.
Bisa nggak sih sedetik aja, Pak?
Tulis cek 50 juta.
Gak akan pernah, Pa.
Jangan takut, Brenda.
Nanti Papa ajarin.
Bagaimana mengatur pembukuan.
Pokoknya Brenda minta Papa keluar dari sini sekarang juga, Pak. Keluar, Pak.
Mama harus cari kerja. Temenin kamu.
Kamu susu. Ya sayang, Mama janji.
Mama akan mencintai kamu.
Ya.
Kamu pasti mampu dan sanggup.
Jadi ibu yang hebat.
Terima kasih, Bu.
Makanya mulai besok.
Mano akan cari kerja, Bu.
Untuk beli kebutuhan dan susunya Satria.
Buat apa kerja?
Ibu masih mampu, sayang.
Kasih Satria makan.
Ibu masih bisa menghidupi kalian.
Keluarga kita hampir bangkrut, Bu.
Kalau Riko sampai balas.
Kita bisa kehilangan semuanya, Bu.
Anu nggak mau Satria tergantung sama orang lain.
Ibu nggak yakin Riko akan melakukan hal itu.
Dan harus kamu ingat, Nak.
Kamu anak ibu.
Tetap aja, Bu.
Harta itu nggak selamanya, Bu.
Nggak bisa bayangkan.
Satria sampai nggak punya susu, Bu.
Mano gak mau itu terjadi.
ibu mengerti sayang
Ibu ngerti.
Ibu paham.
Ibu bangga padamu.
Nenek.
Jadi anak yang kuat.
Sudah perempuan hebat.
Kamu harus bisa lebih hebat lagi ya, sayang.
Aduh, Mama mau ke mana ya?
Satria, mamanya udah rapi.
Ikut dong, Satria mau ikut juga.
Mama pergi cari kerja.
Doain ya, biar Mama bisa diterima.
Ntar Mama beliin kamu susu yang banyak.
Pergi dulu ya, sayang.
Ibu, jalan dulu ya, Bu.
Ibu doain kamu bisa dapat kerja di tempat yang bagus, sayang.
Biar Mano gendong Satria dulu dong.
Ampun sayang, nanti kamu telat interviewnya, nak.
Tuh, mamanya masih kangen.
Mama pergi kerja dulu ya.
Kamu jangan rewel.
Harus nurut sama nenek ya.
Cari.
Uang untuk kamu dan kita semua ya, sayang.
Kamu yang bernama Mano?
pt budi karya ya

Karya ya? Benar.
silahkan ditunggu sebentar ya

Oh iya baik, silakan.
Tunggu sebentar ya. Terima kasih.
Kamu pernah bekerja di mana, Manohara?
Kebetulan setelah kuliah, saya langsung nikah, Pak. Oh.
ya kebetulan saya baru saja cerai pak

Kebetulan saya baru saja cerai, Pak.
Kebetulan kamu memang belum punya pengalaman kerja.
Jadi saya bingung untuk menempatkan kamu di mana.
Tapi karena kamu berbakat, cantik dan anggun.
Gimana kalau kamu saya minta untuk menjadi sekretaris pribadi saya?
Terima kasih, Bapak.
Insya Allah saya pasti akan kerja keras.
Um.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya.
Oh, tenang, tenang.
Tenang.
Syaratnya adalah selain kamu bekerja untuk kantor saya, kamu juga mengurus tentang pribadi saya.
Maksudnya, kamu bisa aja menemani saya berlibur dan kalau saya capek, kamu bisa pijat-pijat saya.

Saya akan berikan kamu 10 kali lipat gaji kamu.
Ketakutan begitu kan?
Loh, Mbak, bukannya Mbak belum selesai interviewnya?
Cuman ada salah paham sama yang itu.
Tapi aku nggak apa-apa kok beneran.
kamu diganggu orang ya

gak apa apa res benar
Masih ada apa-apa.
Yang penting gajinya cocok.

Sampai jumpa.